Areal pemakaman kerap dianggap sebagai tempat yang angker.
Berbagai kisah horor yang berkembang membuat nuansanya kian membuat bulu kuduk berdiri.
Tapi berbeda dengan areal pemakaman di Kampung Jetis, Desa Bakungan, Kecamatan Karangdowo, Klaten, Jawa Tengah.
Di sini batu-batu nisannya dicat dengan aneka warna yang membuat semarak suasana areal pemakaman.
Warga mengaku bersih-bersih areal pemakaman hingga mengecat batu nisan dengan aneka warna seperti
menyebabkan kematian di kampung
Memang sudah menjadi agenda rutin tahunan menjelang bulan Ramadan.
Sementara biayanya merupakan hasil swadaya warga.
Selain bersih-bersih makam, warga juga melakukan ziarah makam untuk mendoakan leluhur.